Kita beralih ke informasi lainnya.
Banyaknya pasien gangguan jiwa yang dipasung oleh keluarganya.
Membuat pemerintah Kota Malang melakukan upaya jemput paksa.
Tiga pasien Selasa siang dijemput petugas rumah sakit jiwa.
Dr. Rajimin Widyodiningrat dari rumahnya untuk menjalani rehabilitasi.
Salah satu pasien gangguan jiwa ini terus berontak.
Saat petugas rumah sakit jiwa Dr. Rajiman Widyodiningrat.
Menjemput di rumahnya di kawasan Banjar Arum, Singosari, Kabupaten Malang.
Dengan kesabaran ekstra, petugas terus membujuk pasien gangguan jiwa.
Yang dikurung oleh keluarganya.
Setelah beberapa lama dibujuk, pasien akhirnya mau dibawa ke rumah sakit.
Rumah sakit nggih anu di waktu napa niku ngamuk, nggih ngamuk niku mecahaken kaca kula niku niki pedhot nih. Kira-kira tahun 87 le. Berarti sudah Sudah pernah dibawa ke rumah sakit juga. Mboten 88. Nggih.
Penolakan juga dilakukan oleh seorang pasien gangguan jiwa lainnya.
Bahkan pasien ini terus berontak menolak dibawa petugas.
Karena bujuk rayu yang tak berhasil.
Akhirnya petugas terpaksa membawa pasien ke ambulan dengan diikat kaki dan tangannya.
Meski keluarga sempat menangis karena tak tega melihat upaya pemaksaan.
Namun keluarga akhirnya merelakannya demi kesembuhan sang pasien.
Ini yang kita bawa ke rumah sakit ya.
Itu pengobatannya untuk rawat inap paling nggak 1 bulan.
Jadi kondisi mereka 1 bulan sudah kita anggap bagus, kita kembalikan ke keluarga.
Nanti untuk follow up-nya akan dibantu oleh teman-teman puskesmas.
Penjemputan pasien gangguan jiwa ini merupakan program Rumah Sakit Dr. Rajiman Widyodiningrat Malang.
Sebagai langkah membebaskan pasien gangguan jiwa dari pasungan.
Di Kabupaten Malang sendiri tercatat sebanyak 57 pasien yang dipasung oleh keluarganya.